Kita harus cepat sampai ke rumah sakit.

Jalannya ngebut, Bang.
Tapi pelan-pelan, Bang.
Lihat Lilis datang sama supir bajaj?
Yang punya warung nasi.
Saya datang tuh.
Tapi saya gak kenal.
Tapi tahu bajai kan?
Ya tahu lah.
Tadi ada perempuan ke sini datang naik bajai?
Perempuan tadi Lilis bukan?
Ini nih proyek suami saya.
Suaminya tukang batu.
Pasti pemborong ya?
Tanyain suaminya Wina ada apa enggak?
Oh, kirain Gundala.
Berarti namanya sama kayak jagoan komik idola saya.
Gundala.
Gundala Putra Petir.
Ih, si Akang.
Bukannya cepetan nanyain Mas Gun.
Nginjek papan aja aduh.
Ada pakunya.
Kasih obat merah.
Ada Mas Gun nggak?
Nyari di mana?
Cat warna abu-abu monyet.
Soalnya di toko bangunan yang biasa.
Nggak ada cat warna abu-abu monyet.
Emangnya harus cat warna abu-abu monyet?
Iya, yang punya rumah sukanya catnya warnanya abu-abu monyet.
Mas Gun pergi.
Lagi nyari cat warna abu-abu monyet.
Cari ke mana?
Katanya di toko bangunan biasa.
Nggak ada cat warna abu-abu monyet.
Kan lagi nyari cat warna abu-abu monyet.
Jalannya pelan-pelan aja.
aku mau pergi
Justru kalau ngebut.
nanti keburu lahiran
kalau gak bebon
Lahiran.
Gun ke mana?
Masih nyari cat warna abu-abu monyet.
Segini terlalu pelan.
Nanti nggak sampai-sampai.
Kerja yang benar.
Kalau besok masih pengen ketemu nasi.
Ada Mas Gun nggak?
Mas Gun bukan merek cat.
Tapi tukang cat.
Dia lagi nyari cat warna abu-abu monyet.

Cat warna abu-abu monyet.
Gun nggak bisa ditelepon.
Tadi ada yang nyari cat warna abu-abu monyet?
Yang kagak, yang nyari cat warna abu-abu monyet.
Apa cat warna abu-abu monyet?
Wina udah mau lahiran.
Bayinya udah mau keluar.
Jangan, jangan di sini.
Ini bukan klinik bersalin.
ini jalan kemana
Ini jalan.
Ke mana? Ini.

Ini yang mana dulu nih?
Cari Mas Kun apa lahiran dulu?
Mendingan juga lahiran dulu ya.
saya udah kesana kemarin
Tapi nggak ada cat warna abu-abu monyet.
Tadi kamu dicari supir bajai.
Kurus, kecil, setengah tua.
Pakai baju warna merah.
Baju warna merahnya gedombrang-gedombrang.
Di dalamnya pakai kaos hitam.
Ada gambar huruf S.
Waduh, kenapa kamu nggak bilang sama saya?
Dia nyari Gun.
Mau ke rumah sakit.
Dia mau melahirkan.
Kayaknya sekarang udah waktunya, Bos.
kita harus cepat
Sampai ke rumah sakit.
Cepet kenapa?
kenapa di stok

kita mau ke rumah sakit
Iya. Kok berhenti?
Bensinnya habis kali.
Masih ada sedikit.
Ini pasti mesinnya.
Nggak tahu, harus diperiksa dulu.
Nggak ada waktu.
Berarti harus didorong.
Lagi belajar nyetir.
Wah,
Tadi Akang ke warung Lilis mau makan.
Akang belum makan siang.
Sarapan pagi juga enggak.
udah mau keluar
tolong ada yang mau melahirkan
tolong ada yang mau melahirkan
tolong ada yang mau melahirkan
Tolong.
Ada yang mau melahirkan.
tolong ada yang mau melahirkan

Nah, pelan-pelan.

tolong ada yang mau melahirkan
Nah.
tolong ada yang mau melahirkan
tolong ada yang mau melahirkan

tolong ada yang mau melahirkan
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.